Kamu tuh salah, jangan hanya nyalain kita doang gitu loh.
Untuk kita bicara pengen jadi lebih kurus, itu yang namanya membakar lemak dengan menyusutkan lemak itu dua hal yang berbeda.
Itu punya rekening penampungan invoice terhadap jasa-jasa yang dia lakukan.
10 years ago, now we're getting like 100 parcels. CEO.
Untuk kembali ke taman surgawi yang sempurna.
Dan pasti mulai sekarang mereka sudah siap-siap agar tidak lagi terjadi kebocoran data.
Mulai dari pembeli rumah tangga sampai bisnis skala besar.
Jadi mereka mengharapkan ya kita sama gitu.
Tadi kan udah sempat cerita juga tentang faktor apa yang membuat lu pengen bangkit gitu ya, Kak.
Hanya kita yang jatuh ke dalam dosa ini.
Nah, sebelumnya karena saya belum tahu banyak.
Jadi kegembiraan masyarakat juga harus direspons ya.
Ada Roni Satria langsung dari Jakarta.
Agar tidak memasukkan orang toksik ke dalam pemerintahannya.
Hal-hal yang perlu dibenahi aksesibelnya itu.
Udah 15 tahun yang lalu.
Padahal harapan kita bersama bahwa stok yang ada di gudang Bulog itu sebagian besar stok yang diserap dari petani.
Satunya doa. Saya kan juga nggak punya suara, Om.
Dan sekarang masuk ke top 30 di 26.
Jadi ini kencengan karena belakang ini nggak boleh rounded.
Tapi responnya bisa berbeda-beda kalau kemudian bagaimana orang Eropa disuntik.
Di pasangan satu sama di paslon satu sama di nomor dua.
Dikasih stimulan di live misalnya di TikTok gitu ya.
Dan juga yang menjadi perhatian Pak Daryono adalah ketika ada gempa ini bisa memicu tsunami.
Jadi belajar jalan, menghafal lagi satu persatu.
Untuk kategori 3 itu 600.000.
Udangnya goyang di lidah.
Dari hamil dia 8 bulan di perut nih nyetak kan.
Termasuk kita ingin menegaskan bahwa.
Untuk menstimulasi pertumbuhan anak.
Wilayah gelap inilah yang kita kenal sebagai bayangan lubang hitam.
Pihak pengelola juga memprediksi akan ada peningkatan jumlah kendaraan.
Silakan dijawab Pak Prabowo.
Terus kalau sepinya biasanya dapat berapa?
Bahkan untuk seorang emir sekalipun.
Kaitannya dengan apa yang terjadi di BUMN Karya.
Dalam proses pembuatan kerupuk mie kuning dengan tepung sagu.
Kita bisa bikin usaha dari duit basket.
Bertaraf internasional tapi nggak harus pakai paspor kalau terbang.
Dan PT Industri Kereta Api. Sebentar, pimpinan. Pak, saya ini kan sempat tadi yang Pada minggu terakhir bulan Maret
Saya bisa menerima dua respons itu.
Terkait siaran dan pelayanan audio kami.
Sejumlah warga sekitar menyatakan banjir mulai menggenangi ruas jalan sejak pukul 5 pagi.
Sebenarnya kalau ngomongin sejahtera,
Tapi karena Jokowi tidak lagi maju untuk kedua kali.
Yaitu tagline-nya nyaman, mudik nyaman dan berkesan.
Nah, sayang sekali kalau di sini malam hari memang agak sepi.
Produksi nasional ini mengikuti siklus yang berbeda kan.
Kemudian misalnya juga terkontaminasi dengan logam berat.
Kewajaran hingga 500 miliar.
Jadi sebenarnya nantinya energi itu tidak hanya akan beralih, tapi lebih banyak lagi sumber energi yang tersedia yang bisa dipakai oleh masyarakat.